Kepolisian kembali menangkap pelaku penyerangan di acara menjelang pernikahan Putri Habib Umar Assegaf di Solo yang terjadi pada Sabtu 8 Agustus lalu.
Saat itu sekelompok orang berusaha membubarkan acara karena menganggap ada kegiatan terlarang.
Akibatnya tiga orang menjadi terluka termasuk Habib Umar Assegaf.
Kapolda Jawa Tengah Irjen Pol Ahmad Lutfi menyatakan saat ini sudah ada 5 orang yang tertangkap.
Empat di antaranya sudah ditetapkan sebagai tersangka dan diduga melakukan kekerasan dan membawa senjata tajam.
Para pelaku TKP di wilayah Bunutan Pasar Kliwon, jadi pelaku pengeroyokan, pengerusakan, dan penganiayaan.
Di mana para pelaku ini sudah kita amankan 5 orang.
Pelaku ini akan kita ancam 160 dan 335 dan 170 tentang tindak pidana yang dilakukan.